Bagi pengguna marketplace OLX, pihaknya membuat dua layanan penjualan mobil bekas.
Jadi pertama-tama kami menganggap apa yang menjadi hasil otopsi hari ini.
Karena ini berkaitan juga dengan urusan urusan alokasi tanah yang sangat luas.
Jadi seperti juga yang kita amati setiap kali puncak-puncak pergerakan masyarakat seperti mudik atau Nataru.